Penyanyi Rini Fatimah Jailani yang menjuluki diri Princess Syahrini.
Kembali diperiksa terkait kasus First Travel.
Saat mendatangi Bareskrim Polri, kali ini Syahrini menumpang mobil penasihat hukumnya Hotman Paris.
Yang diklaim mirip dengan mobil milik Ratu Elizabeth II.
Kedatangan penyanyi Rini Fatimah Jaelani yang menjuluki diri Princess Syahrini ke Bareskrim Polri.
Selalu menarik awak media yang meliputnya.
Tiba bersama kuasa hukumnya Hotman Paris Hutapea.
Syahrini tetap tampil cetar dengan pilihan busana bernuansa monokrom.
Dan kacamata bling-bling hitam berukuran oversize di wajahnya.
Yang merupakan koleksi musim semi 2000.
Kacamata dengan frame hitam pekat itu adalah bagian dari seri Tropico Italiano.
Yang dibanderol 685 pound sterling atau setara dengan 12 juta rupiah.
Selain itu, Syahrini juga datang ke Bareskrim dengan menumpang mobil mewah Hotman Paris.
Buatan Inggris, Bentley Mulsanne.
Melihat dari data Badan Pajak dan Retribusi Daerah Pemerintah Provinsi DKI Jakarta,
Bentley Mulsanne tahun 2012 itu memiliki harga jual sebesar 5,4 miliar rupiah.
Dengan pajak tahunan sebesar 110,7 juta rupiah.
Dalam catatan Detik Oto, Hotman Paris memang memiliki mobil Bentley.

mobil itu pernah ia berikan ke putri dan juga memiliki mobil yang berbeda
Hutapea sebagai kado ulang tahun ke-17.
Mobil tersebut diberikan Hotman yang bangga karena putrinya magang di kantor pengacara Inggris kala itu.
Mobil berkapasitas 6.752 cc berwarna hitam itu diklaim Hotman mirip dengan mobil milik Ratu Elizabeth II.
Untuk pasar Asia Tenggara, Bentley terakhir meluncurkan Mulsanne Speed yang hanya dibuat 10 unit saja pada tahun 2015 silam.